Kementerian Perhubungan mulai memberlakukan surat edaran nomor 781 tentang tahun 2016 tentang larangan truk barang lebih dari dua sumbu masuk jalan tol.
Mulai dari kawasan Tol Merak, Cawang, Jagorawi, Cikampek hingga Cipali.
Larangan ini mulai berlaku sejak Jumat 23 Desember pukul 00 waktu Indonesia Barat sampai 26 Desember mendatang.
Larangan tidak berlaku bagi truk barang yang mengangkut sembako dan juga bahan bakar minyak.
Kementerian Perhubungan berkoordinasi dengan pihak kepolisian untuk mengerahkan pengemudi truk barang menggunakan jalur arteri non-tol mulai hari ini.
Guna meminimalisasi kepadatan arus lalu lintas pada masa liburan Natal dan juga Tahun Baru.
Apabila masih ada terjadi, dikeluarkan di pintu tol terdekat. Ya, nah, itu.
Kemudian kalau memang misalnya di jalur alternatif pun, jalur arteri pun masih.
Macet itu akan dihentikan.
Itu lihat situasi dari kondisi di lapangan oleh polisi.
Begitu pula sebaliknya, apabila di jalur tol sendiri itu tidak ada kemacetan.
Kemudian di arteri kemacetan karena angkutan barang tadi yang lebih dari 3 sumbu masih ada.
Ya dia akan dimasukkan ke jalur tol.